jangan lupa like share dan subscribe channel channel ini

Pasti dia yang dimaksud Bu Elsa tadi.
Aku harus segera pergi.
Saya ada perlu.
Ada aku enggak?
Ada aku yang ngerasain kekecewaan sama kayak kamu.
Aku juga ngerasain tertekannya sama kayak kamu, nggak?
Tapi kayaknya percuma.
Mungkin itu gak ada gunanya buat kamu.
Gak tega gue ngeliat Michi nangis kayak tadi.
Tapi ini yang terbaik.
Ini yang terbaik buat gue sama Michi.
Atau Michi gak akan pernah bisa memperbaiki hubungan ini.
Putus sebelum jadian.
Masuk ke dalam.
Silahkan duduk, Rafael.
Rumah sepi banget.
Tante Lydia ke mana?
Tante kamu lagi keluar.
Jemput anak om pulang dari les.
Tumben kamu ke sini, ada apa?
Kok bisa HP Om ada sama kamu?
Di apartemen saya yang dipakai sama Ricky.
Ricky yang udah nyekap Om kemarin kan?
Ricky yang udah melakukannya.
Saya emang udah curiga sih, Om.
Kenapa Ricky melakukan itu ya ke Om?
Apa ini ada hubungannya dengan Elsa lagi?
Saya nggak bisa cerita ke Rafael.
Saya sudah janji ke Ricky.
Untuk gak memberi informasi apa pun.
Ke siapa pun termasuk Rafael.
Karena Om belum bisa cerita apa pun soal itu.
Kamu udah mencemaskan Om.
Cepetan balikin HP ini sama Om.
Masalah ini emang ada kaitannya dengan hubungan Ricky sama Elsa.
Tapi kenapa Om Martin gak mau cerita ya?
Ada yang disembunyikan sama Ricky.
Dan dia mengancam Om Martin.
Yaudah kalau Om nggak mau cerita nggak apa-apa.
Kalau gitu saya langsung pulang aja ya, Om.
Om gak ngantar kamu ke bawah ya.
Mas, apa kita bikin rencana aja kali, Mas?
Untuk temuin Angga sama Michi di dalam restoran.
Terus kita kunci restoran.
Supaya mereka bisa ngobrol berdua.
Yang mereka lakuin ke kita dulu.
Buktinya berhasil kan?
Kita ngobrol, ya mungkin aja mereka pasti akan ngerasain hal yang sama, Mas.
Sepertinya saya punya ide yang lebih bagus.
Kita buat drama.
Ini ide bagus, Mas.
Kepikiran juga kamu kayak gitu ya.
Ya, ide saya kan lebih bagus daripada kamu.
Bos, Din, Rena udah digantiin baju, udah wangi, udah siap bobo.
Tapi mau minta dianterin ke kamar barunya sama Pak Bos sama Mama Andin.
Apa sih enggak?
Nah, itu baru mau.
Tapi Rena udah bilang good night belum ke Oma?
Belum. Ya udah, bilang dulu ya. Oke.
yuk kita santarin dulu yuk
Oh ya Mas, Mama kenapa tadi ya?
Sampai nggak ikut makan malam bareng sama kita.
Mama keinget sama kematiannya Roy.
Makanya langsung ke trigger.
Makanya minta istirahat dulu buat tenangin diri di kamar.
Emang dia ingat kejadian apa?
Sampai kena trigger gitu, Mas.
Gue belum bisa ceritain soal hacker itu ke Andin.
Gue gak mau nambahin beban pikiran Andin sekarang.
Pembunuhan Roy itu kan.
Sangat menyakitkan buat mama.
Apa pun yang berhubungan soal itu.
Pasti bisa membuat mama stres, panik.
Ya kayak sekarang.
Iya sih, aku juga.
Ya, ngertiin mama sih.
Karena aku kan juga pernah.
Apalagi susah juga Mas untuk lupain.
aku bisa ngerasain apa yang mama merasain